Sebanyak 28 orang penyelam dari berbagai komunitas di Nusa Tenggara Barat.
Selasa siang membawa 10 rangkaian wadah transplantasi terumbu karang.
Untuk ditanam di perairan Nipah, Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara.
Kegiatan ini sebagai bentuk kepedulian penyelam terhadap penyelamatan lingkungan.
Dalam rangka menyambut Hari Sumpah Pemuda setiap tanggal 28 Oktober.
Dipilihnya perairan Nipah Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara.
Sebagai tempat transplantasi terumbu karang tersebut.
Karena kondisi bawah laut kawasan wisata itu mengalami kerusakan.
Akibat aksi pengeboman ikan yang terjadi beberapa waktu lalu.
Kegiatan transplantasi terumbu karang yang dilakukan oleh teman-teman penyelam profesional.
Pulau Lombok Sumbawa yang berada di NTB.
Kegiatan rehabilitasi dan konservasi ini.
Diinisiasi oleh teman-teman sebagai bentuk kepedulian mereka.
Terhadap kondisi lingkungan.
Saat ini dan bertepatan dengan memperingati Hari Sumpah Pemuda 28 Oktober.
Aksi penyelamatan lingkungan bawah laut ini rencananya akan dilakukan secara kontinu.
Di beberapa lokasi di kawasan wisata Lombok.
Untuk memperbaiki kondisi terumbu karang yang rusak.
Diharapkan nantinya, tempat tersebut menjadi kawasan wisata baru untuk dinikmati oleh para penyelam.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Utara.